Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali hari ini saya Mladia Rahma kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa tidak sendiri, sudah hadir bersama kita di studio ada Ustadz Hilman Fauzi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tampak sehat, tampak ceria hari ini.
Jazakallah khair sudah hadir di studio untuk berbagi ilmu juga hari ini bersama kita.
Pemirsa, hari ini tema yang akan kita bahas adalah terkait ilmu dan amal.
Bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Ilmu dan amal, dua hal yang saya rasa kita semua sepakat tidak bisa dipisahkan.
Bagaimana Islam memandang ilmu dan amal ini?
Ilmu dan amal.
Dua kalimat yang tak bisa dipisahkan.
Dua kata yang tak bisa dijauhkan.
Karena buah dari ilmu itu adalah amal.
Dan akar dari amal itu adalah ilmu.
Buah dari ilmu adalah amal.
Akar dari amal itu adalah ilmu.
Maka di dalam pepatah bahasa Arab.
Kita mendengarkan kalimat.
Kasyajari bila thamarin.
Ilmu yang tak diamalkan.
Seperti pohon yang tidak berbuah.
Maka landasan ketika kita hidup.

Penting kita menghadirkan ilmu di dalamnya.
Dan ini juga.
Jika kita ingin diangkat derajatnya.
Dalam hidup, kata Allah.
Salah satunya pakai ilmu.
Maka disebutkan di dalam ayatnya itu.
Allah akan mengangkat.
Orang beriman di antara kamu sekalian.
Dan orang yang berilmu.
Makin meningkat imannya.
Makin meningkat imannya.
Makin banyak amalnya.
Makin banyak amalnya.
Makin indah akhlaknya.
Makin tambah ilmunya.
Makin meningkat imannya.
Ada orang yang.
Iman itu kan punya sifat naik turun.
Iman itu naik dan turun.
Iman naik dengan ketaatan.
Iman turun dengan kemaksiatan.
Ingin terus stay dalam.
Dalam puncak terbaiknya, dalam tracknya.
Ilmu tuh jadi pelumasnya.
Jadi bahan bakarnya.
Yang bisa menguatkan bahwa.
Oh iya, kita tahu keutamaan ini.
Kita tahu keutamaan pahala ini.
Kalau aku lakukan ini akan begini, akan begini.
Itu yang dibutuhkan adalah ilmu.
Maka orang makin bertambah ilmunya.
Makin meningkat imannya.
Ilmu yang kita dapatkan itu.
Jangan menjadikan kita sombong.
Harus menjadikan kita makin rendah hati.
Yang pada akhirnya.
Mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi bukan membuat kita bahwa.
Serba tahu apa pun gitu ya.
Tapi justru dengan ilmu itu.
Kita ini gak tahu apa-apa.
Kita itu memiliki tujuan hidup yang jangka panjang.
Yaitu bertemu dengan Allah.
Mendapatkan ridhonya Allah.
Masuk dalam surganya Allah.
Jadi makin dia berilmu.
Makin meningkat iman.
Dikasih nikmat makin syukur.
Dikasih ujian makin sabar.
Ketika beramal makin ikhlas.
Ketika ada takdir makin ridho.
Ini kan ada karena ilmu tadi.
Maka bertambahnya ilmu, meningkatnya iman.
Nah, makin imannya meningkat.
Maka makin dia rajin beramal.
Dan amalnya dilandasi dengan iman.
Maka jadi amal soleh.
Setiap amal yang dilandasi dengan iman.
Berarti itu jadi amal soleh.
Dia sibuk beramal.
Nah, dari amalnya itu nanti.
Berdampak pada akhlak yang indah.
Maka kembali kepada poin tadi.
Ilmu dan amal.
Adalah dua hal yang tak bisa dipisahkan.
Orang dikatakan berilmu.
Jika dia mengamalkan ilmunya.
Orang dikatakan amalnya.
Kalau dia pakai ilmu.
Ada landasan ilmu. Betul. Ahilman, ini menarik ya.
Kalau kita bicara spesifik terkait ilmu agama.
Dimensinya luas sekali.
Nah, buat kita yang mungkin awam.
Baru hijrah misalnya.
Ingin belajar untuk memperdalam agama.
Di antara banyak ilmu agama yang ada.
Kira-kira ada nggak sih?
Mungkin hal-hal yang paling dasar yang harus kita pegang terlebih dahulu.
Kalau kita bicara tentang.
Fondasi bangunan Islam ya.
Atau tiga fondasi.
Yang harus kita miliki.
Satu, bab akidah.
Dua, bab syariah.
Akidah itu bicara tentang.
Keterikatan kita dengan.
Sang Pencipta kita.
Dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi fondasinya akidah.
Ilmunya ilmu tauhid.
Kita belajar mengesahkan Allah.
Kita belajar sifat sifat Allah.
Kita belajar nama-nama Allah di Asmaul Husna.
Kita belajar tentang.
Bagaimana cara mendekatkan kita dengan.
Itu babnya ilmu tauhid.
Bahwa tiada apa pun di dalam hati kita.
Tiada Tuhan selain Allah.
Tidak ada yang berhak kita sembah.
Tidak ada yang berhak kita ibadahi.
Jadi itu kudu nancep betul.
Kita pahami betul akidah ilmunya tauhid.
Nanti ada bab yang kedua.
Ilmunya fikih. Ya, hukum-hukumnya Hukum-hukumnya apa?
Kita bisa membedakan.
Mana yang benar, mana yang salah.
Kita pelajari hubungan kita dengan makhluknya.
Nah, ini dipelajari ya, ada fikihnya nanti.
Nah, ada yang ketiga, akhlak.
Kita belajar estetika dalam kehidupan ini.
Ilmunya apa? Tasawuf.
Melibatkan hati di dalamnya.
Jadi kalau guru saya mengibaratkan.
Akidah, syariah, akhlak.
Itu seperti perjalanan hidup.
Akidah itu tujuan.
Syariah itu jalan.
Akhlak tuh rambu-rambu.
Orang tahu tujuan.
Tapi nggak tahu jalan.
Mungkin nggak akan nyampe. Iya, bisa nggak akan nyampe. Iya kan?
Orang tahu jalan.
Tapi nggak tahu tujuannya mau ke mana.
Apa aja ditabrak.
Yang ada diturunin supir taksi biasanya.
Jadi kalau kita ditanya mau ke mana?
Terserah bapak aja, pasti diturunin.
Tapi rambu-rambu lalu lintasnya di apa?
Gak dipatuhi dengan baik.
Apa yang terjadi?
Celaka dan seterusnya.
Maka tiga fondasi ini harus ada.
Akidah, ilmunya tauhid.
Syariah, ilmunya fikih.
Akhlak ilmunya tasawuf.
Dan itu sebenarnya untuk proses mempelajari.
Tiga konsep itu juga.
Jadi luar biasa, ilmu dan amal tidak bisa dipisahkan.
Tiga itu landasan utama.
Ada banyak orang yang berpikir.
Yang penting saya kan berbuat baik.
Tapi kadang-kadang tidak dilandasi dengan ilmu.
Pokoknya berbuat baik deh.
Kan saya nggak menyakiti orang.
Penting saya berbuat baik. Nah, itu nanti akan kita bahas ya.
Tapi memang nggak ada landasan ilmunya gitu.
Bagaimana Islam kemudian menilai hal ini?
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
jangan kembali setelah itu
jangan kembali setelah itu
Ya.
Terima kasih pemirsa Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Ilmu dan Amal.
Ahilman, kita lanjutkan lagi.
Merasa nggak apa-apalah saya berbuat baik.
Tapi kadang-kadang landasan ilmunya.
Tuh nggak ada. Yang penting berbuat baik.
Nah, kalau kondisi seperti ini nih bagaimana ya?
Harusnya kita menyikapinya?
Jika tak dilandasi dengan ilmu.
Biasanya amal itu.
Akan mengalami jalan.
Yang tidak tepat.
Salah jalan, akan salah.
Arah, akan salah tujuan.
Walaupun kita sudah beramal.
Tapi kan gak ada ilmunya.
Khawatir tidak akan menemukan kenikmatan dalam.
Dalam amal itu.
Makanya amal yang dilandasi.
Dengan ilmu biasanya.
Kan yang paling berat tuh istiqomahnya.
Kalau hanya sekedar beramal.
Sekali dua kali sih cepat.
Misalnya nih pagi ini dapat.
Dapat tausiah tentang.
Keutamaan ini gitu ya. Semangat.
Karena kita baru dapet.
Tapi kan yang paling pertanyaan.
Kita bisa menjaga itu enggak?
Dalam kurun waktu yang agak lama.
Kalau amal tanpa ilmu.
Akan salah tujuan.
Kalau amal tanpa ilmu.
Akan salah arahnya, salah jalannya.
Kalau amal tanpa ilmu gak akan istiqomah.
Kalau amal tanpa ilmu mudah lelah.
Maka di dalam.
Beramal itu pentingnya niat kan?
Setiap amal perbuatan tergantung niat.
Maka niat itu penting.
Tujuannya untuk siapa?
Maka tadi Ahilman sampaikan.
Bagi kita sebagai seorang muslim.
Beramalnya harus karena Allah.
Biar jadi amal soleh.
Kalau tidak karena iman kepada Allah.
Ya misalnya kita hanya mengedepankan.
Gak sedikit kita akan menemukan.
Kehampaan daripada amal yang kita lakukan.
Ada orang yang ngerasa.
Aku mah udah berbuat baik banyak.
Tapi ngerasa gak dihargai.
Ya dalam hidup tuh gitu.
Kan kadang-kadang itu jadi.
Jadi sesuatu yang membuat kita jadi surut ya.
Jadi gak mau beramal lagi.
Tapi orang beriman mah.
Akan tahu gitu.
Oh, amalnya untuk Allah.
Jadi kalau ada manusia yang muji.
Ya udah, itu mah bonusnya aja.
Tapi kalaupun ada orang yang menghina.
Gak akan menyurutkan amalnya.
Karena itu hanyalah bagian kerikil kecil aja.
Untuk dia mendapatkan kebaikan dalam hidupnya.
Janganlah beramal tanpa ilmu.
Karena beramal tanpa ilmu biasanya.
Akan menemukan salah tujuan.
Dan tidak akan pernah bisa istiqomah.
Oke, jadi janganlah beramal tanpa ilmu.
Tapi kalau kemudian sudah dapat ilmunya.
Tapi kemudian tidak diamalkan.
Makanya ada orang begini.
Sebenarnya berilmu dulu baru beramal.
Apa beramal dulu baru berilmu?
saya sih kalau saya yang ingin menghilangkan ilmu ini ya
Kalau saya beramal terus ujung-ujungnya hanya beramal aja tanpa ada ilmunya.
Saya takutnya sia-sia.
Jadi buat saya penting untuk tahu dasarnya.
Kalau bisa beriringan, kenapa enggak?
Karena juga ada orang yang bilang begini.
Aa, aku teh belum mau beramal karena belum tahu ilmunya.
Terus atuh ya udah belajar atuh.
Ya, yang paling gemes itu.
Udah mah gak mau beramal.
Gak mau belajar juga.
Jadi pada akhirnya dia berhenti pada titik itu.
Dia menjadikan alasan belum berilmu sebagai alasan untuk tidak beramal.
Padahal harusnya beramallah kamu dengan ilmu yang kamu dapatkan.
Berilmulah kamu, kemudian amalkan daripada ilmu itu. Sepakat, Ahilman.
Maka saya lebih senang jika ilmu dan amal itu dua hal yang bisa beriringan.
Bukankah buah dari ilmu itu amal?
Dan bukankah akar dari amal itu adalah ilmu?
Berarti dua hal ini gak bisa dipisahkan.
Beramalah engkau beserta dengan ilmu yang kamu dapatkan.
Berilmulah engkau dengan amal yang kamu buktikan.
Insya Allah jika itu dihadirkan jadi lebih baik.
Ini menjadi penerangan nih buat saya ya.
Jadi incitement juga.
Ahilman, tapi kemudian bagaimana kalau bisa dibilang begitu ya, ilmu itu dikatakan bermanfaat itu yang seperti apa?
Maksudnya kan ilmu tuh banyak sekali ya.
Bagaimana kita bisa menilai, oh insya Allah ini ilmunya akan bermanfaat.
Sehingga kita bisa meneruskan manfaat itu. Gitu.
Yang pertama, ilmu itu bermanfaat ketika satu, menjadikan kita makin taat kepada Allah.
Meningkatkan iman kita kepada Allah.
Kita jadi tahu percis mana perintah Allah yang harus kita kerjakan.
Mana larangan Allah yang harus kita tinggalkan. Itu yang pertama.
Yang kedua, ilmu itu bisa menjaga diri kita dari sesuatu yang buruk.
dari sesuatu yang buruk
Dia bermanfaat untuk dirinya sendiri.
Jadi dia bisa tahu tuh, oh ini boleh, ini nggak boleh.
Ini benar, ini salah.
Nah, dengan ilmu itu yang menjadi tameng dia gitu ya.
Jadi guidance bagi dia untuk mengarahkan mana sesuatu yang tidak baik untuk dirinya.
Dan mana yang baik untuk dirinya.
Satu, menjadikan dia makin taat kepada Allah.
Dua, makin bermanfaat untuk dirinya sendiri. Artinya.
Menjaga dia, menghijabi dia dari sesuatu yang buruk yang dia kerjakan.
Dan yang ketiga, tentu ilmu itu bermanfaat bagi orang lain.
Dia sampaikan, dia ajak orang lain.
Makanya ada dua ini Mbak Mila, ada dua istilah.
Ada soleh, ada muslih.
Oke, soleh dan muslih itu berbeda.
Beda. Kalau soleh itu dia baik secara pribadi.
Soleh. Tapi kalau muslih, dia soleh dan dia menyolehkan orang lain.
Jadi hidupnya itu disibukkan dengan mengajak kebaikan pada orang lain.
Makanya orang yang sudah bisa jadi pengaruh bagi orang.
Menatap wajahnya, mendengar kalimat yang keluar di lisannya.
Gerak gerik tubuhnya gitu ya. Setiap postingan sosial medianya.
Itu jadi pengaruh kebaikan.
Makanya ada nasihat dari guru saya begini.
Ini juga nasihat bagi saya pribadi, otokritik ini.
Jangan seperti lilin.
Lilin itu katanya menerangi orang lain, tapi tubuhnya terbakar.
Nah, ini nasihat dari guru kami ya.
Maka kadang nih ya kita suka kadang pinter kita tuh menasehati orang lain ya.
Tapi kadang-kadang kita lupa dengan diri kita sendiri.
Makanya kita harus banyak introspeksi diri, muhasabah diri.
Di antara kebiasaan orang soleh.
di siang hari itu kita harus banyak introspeksi diri muassabah diri diantara kebiasaan orang soleh itu
Dia sibuk berdakwah.
di siang hari dia sibuk berdakwah
Sibuk bekerja, sibuk berusaha.
Di malam hari dia sibuk menangis di hadapan Allah gitu.
Atas dosa-dosa yang pernah dia lakukan.
Bermanfaat bagi orang lain itu adalah ketika banyak orang yang merasakan manfaat dari apa yang kita hadirkan.
Sekarang ini jadi evaluasi ya.
Kira-kira kehadiran kita selama ini sudah jadi biang manfaat.
Atau jadi biang masalah.
Jadi biang solusi atau jadi biang masalah bagi orang lain.
Makanya minimal yang terdekat dulu.
Anak anak kita, keluarga kita.
Kalau ada seorang bunda, seorang ayah.
Mengajarkan bacaan Quran kepada anaknya.
Minimal surat Al-Fatihah anak kita itu.
Kalau bisa kita yang mengajarkan.
Agar jadi amal jariah untuk kita.
Karena Al-Fatihah kan pasti akan dibaca terus ya.
Ketika sholat dia baca.
Ketika doa dia baca.
Nah, kalau dulu ketika kecil diajarkannya oleh kita orang tuanya.
Maka kita mendapatkan manfaat.
Dan mendapatkan pahala jariah.
Dari surat Al-Fatihah yang kita ajarkan kepada anak kita.
Maka poinnya adalah.
Ayo dari ilmu yang kita dapatkan, bagikan.
Sekarang ada sosmed, kita bisa bagikan yang baik baik di situ.
Kita nggak pernah tahu ada berapa orang yang tersentuh hatinya.
Karena ajakan yang kita hadirkan.
Oke, Ahilman, seperti biasa kita sudah memiliki pertanyaan dari pemirsa.
Mari kita simak sama-sama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ustadz, saya ingin bertanya.
Bagaimana jika ada seseorang yang ia rajin dalam beribadah dan beramal,
Tapi di sisi lain ia juga masih suka menggunjing dan merasa paling benar.
Apakah ini dikatakan ia tidak berilmu?
Dan apakah ia masih mendapatkan pahala dari segala amal?
Kebaikan dan ibadahnya.
Tapi di sisi lain bisa dibilang.
Ia juga masih zolim kepada orang lain.
Mohon jawabannya Pak Ustadz, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini pertanyaan dari Fadilah.
Seorang karyawan swasta? Ini juga menjadi pertanyaan banyak orang tampaknya, Ahilman.
Sering mungkin kita melihat banyak orang yang.
Gitu ya, mungkin sering ke masjid.
Melaksanakan ibadah-ibadah sunnah gitu.
Tapi kok ya di sisi lain masih suka menggunjing orang gitu.
Kira-kira amalannya diterima nggak ya Pak Ustadz?
Catatan amal itu kan ada dua ya.
Ada amal baik, ada amal buruk.
Jadi satu saat nanti.
Akan ada timbangan daripada amal kita.
Jika amal baiknya lebih banyak.
Tentu berarti dia mendapatkan pahala yang terbaiknya.
Tapi kalau amal buruknya juga dia masih melakukan.
Berarti juga masih ada timbangan amal buruknya.
jadi tinggal dikurangin aja ya pak ustadz
tinggal dikurangin aja ya pak ustadz
Jangan pernah khawatir gitu ya.
Misalnya ada orang.
Oh, kayaknya dia ibadahnya rajin, tapi kok amalnya kayak gitu.
Kita tidak punya hak untuk menjudge itu. Setuju.
Yang jelas kita percaya bahwa.
Malaikat Rakib dan Atid.
Membersamai kita, menyertai kita.
Daripada malaikatnya Allah itu gak akan pernah keselip gitu.
Pandangan Allah kepada kita gak akan pernah terlewat.
Daripada kita sibuk mengomentari orang lain.
Jangan-jangan kita nih yang.
Ngomentarin orang yang begini yang punya salah gitu.
Jadi kembali kepada pertanyaan tadi.
Amal itu pasti ada.
Maka memang manusia itu diberikan.
Potensi dalam hidupnya.
Maka Allah ilhamkan kepadanya apa?
Kadang-kadang manusia ini berbuat baik.
Kadang-kadang berbuat buruk.
Kadang-kadang berbuat benar, kadang-kadang berbuat salah.
Ya udah, berarti gimana nih caranya?
Kalau udah berbuat benar jangan dikurangi sama yang salah-salah gitu.
Aku banyak salahnya. Ya udah tutupin sama yang bener-benernya dah.
Mudah-mudahan nanti pas.
Pas dikurang-kurangin dikalkulasi.
Ah, banyakkan amalnya gitu kan.
Dan hati-hati dengan sesuatu yang.
Merusak amal kita.
Yang tadi kayak tadi juga sama.
Itu mengurangi setiap amal kebaikan kita.
Jangan sibuk komentarin orang, sibuk aja.
Memperbaiki diri ya Ahilman ya.
Insya Allah mudah-mudahan kita selalu dimudahkan Allah.
Untuk terus memperbaiki diri.
Ahilman, kita akan lanjutkan di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali.
Pemirsa, Anda masih bersama kami.
Di Gapai Kemuliaan dalam episode Ilmu dan Amal.
Tapi menarik loh yang tadi disampaikan juga.
Oleh penanya ya, bahwa saat ini kan.
Kondisinya memang itu sering banget.
Kita lihat dalam sosial media deh.
Ahilman. Kadang-kadang orang yang mungkin
Baru belajar gitu ya, merasa.
Tapi kadang-kadang merasa sudah paling benar sendiri.
Sampai akhirnya kemudian.
Malah menjudge orang lain. Ah, kamu ilmunya masih sedikit.
Dosa kamu masih banyak, atau mungkin.
Ada juga anak-anak yang.
Misalnya sudah mulai mencari.
Gitu ya, mencari ilmu agama.
Memperdalam ilmu agama. Tapi kadang-kadang.
Ke orang tua itu masih.
Merasa paling benar gitu ya.
Bahkan mungkin adabnya ke orang tua juga malah.
Kurang baik. Bagaimana ya kita
Supaya paling tidak kita terhindar lah.
Dari hal hal semacam ini. Gitu.
Inilah yang disebut.
Ya.
Dan ini yang harus kita perbaiki gitu.
Harusnya pintar merasa.
Tidak boleh merasa pintar.
Harusnya pintar merasa.
Sungguh yang menjadikan kita.
Tahu sesuatu kan karena Allah.
Menitipkan ilmunya kepada kita.
Hati-hati dengan sifat sombong ya.
Yang membuat iblis.
Tidak akan pernah masuk surga gara-gara.
Maka dengan ilmu yang kita dapatkan.
Jangan menjadikan kita sombong.
Justru harus menjadikan kita rendah hati.
Apalagi pada orang tua sendiri.
Sesuatu dengan sangat jumawa.
Kepada orang tuamu.
Padahal orang tuamu dulu yang mengajarkan kamu bicara.
Banyak anak yang dulunya diajarkan.
Bicara oleh orang tuanya.
Tapi kadang-kadang sekarang merasa lebih hebat.
Dibanding orang tuanya.
Jangan sampai. Harusnya dengan ilmu yang kita dapatkan.
Dan amalnya adalah amal soleh.
Yang diindahkan dengan akhlak yang dihadirkan.
Makin berbakti sama orang tua.
Makin memuliakan orang tua.
Makin hormat kepada sesama.
Pikirannya baik sangka.
Tidak sinis, tidak pesimis.
Dan tidak suka memvonis.
Maka tidak boleh kita menjudge seseorang.
Karena yang paling tahu.
Siapa di antara kalian yang paling bertakwa.
Adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita kan hanya bisa lihat orang dari casingnya saja.
Yang paling tahu tentang diri kalian adalah siapa?
Maka jadikan ilmu dan amal kita.
Mendekatkan dengan Allah, diri kita dengan Allah.
Jadikan ilmu dan amal kita.
Untuk beribadah kepada Allah.
Jadikan amal dan ilmu kita.
Untuk makin bermanfaat kepada manusia.
Jika itu yang kita hadirkan.
Puncak ilmu dan amal sudah kita dapatkan.
Jadi betul istilah bahwa.
Ilmu itu jangan bikin keblinger ya. Iya.
Pinter tapi jangan keblinger.
Tapi harusnya pinter.
Nambah jadi orang benar.
Oh, Masya Allah. Makanya nanti ada dua kan.
Ada pinter sama bener.
Yang pintar belum tentu benar.
Tapi yang benar insya Allah pinter.
Ahilman, tidak terasa.
Kita sudah sampai di penghujung acara.
Pemirsa, bagi Anda yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Seperti biasa di akhir acara.
Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan.
Baik pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Di penghujung acara kita.
Mari sama-sama kita lembutkan hati.
Tenangkan perasaan kita dan kita berdoa.
Kepada Allah.
Semoga doa-doa kita dikabulkan oleh Allah.
Ya Rahman, Ya Rahim.
Duhai Allah yang Maha Pengasih.
Sayangi kami semua dengan rahmatmu ya Allah.
Dengan karunia nikmat darimu.
Sehingga membuat kami.
Semakin dekat dan taat kepadamu.
Ya Allah ya Alim.
Duhai Allah yang Maha Mengetahui.
Tentang diri kami.
Tambahkan ilmu ke dalam diri kami.
Ke dalam hati kami.
Yang senantiasa menuntut ilmu.
Yang dengan ilmu itu.
Semakin dekat dan taat kepadamu ya Allah.
Tambahkan ilmu kami.
Tambahkan pemahaman kami.
Sertai ilmu kami dengan amal yang bisa kami lakukan.
Dan terimalah semua.
Amal-amal kami sehingga menjadi.
Amal yang membuahkan pahala surga.
Untuk kehidupan kami.
Wassalamun alal mursalin.
Semoga Allah ijabah segala doa baik ini.
Dan pemirsa, di penghujung acara ini.
Saya juga undur diri.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita akan bertemu lagi.
Dalam episode Gapai Kemuliaan selanjutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.